Aduh, perut gua ngapes lagi nih ya.
Malam ini aku bahagia sekali, Bang.
Dunia rasanya milik kita berdua.
Bang Steve balik dulu ya.
Ah, ya kagak ngerti, Mak. Apaan sih?
Dua kali kuingatkan.
Jangan sampai terulang lagi.
Tapi ternyata.
Mama bermain di depanku.
Bangun, bangun makan nasi sama janda.
Perut gua kan lapar belum makan.
Tuh, ada rumput.
Emang boleh gua kambing bandot apa?
Kodok, mau kambing, mau apa?
Asal lu tahu aja, kalau lu mau makan, masak sendiri.
Gue belum makan ini. Oi.
Bener tega banget lu menggoda.
Ah, habis dah pala gue udah pada modal.
Aduh, matang-matang dah.
Eh, kan gue udah bilang.
Kalau mau makan, masak sendiri.
Kalau enggak.
Aduh.
Lu tega banget sama gue lo.
Waduh, waduh, waduh.
Dasar.
tangan gua udah
Main tarik-tarik aja lu.
Kayak mobil mau atret.
Pengen makan mie.
Gue juga udah lapar lagi sama.
Ya udah dah kalau gitu.
Yang masakin Mama El aja ya.
Empok lu dah, Empok Juleha ya.
Nah, yang ini nih pasti mau.
Siapa yang mau disuruh?
yang masakin mama el aja
Ini bocah.
Kalau bukan anak gua.
Buka takmu.
Yaudah kalau gitu.
Lu tunggu depan sana ya.
Bocah sih kayak tuyul.
Abrak gibir gabrak gibir gajah.
Baru nih gue suruh masak mie begini.
Dasar anak.
Gua kan babe lo.
Aduh, perut gua ngapes lagi nih ya.
Ya?
Ya.
Kayak ikan mas koki, mas kok gitu.
Aduh, biar.
Udah kayak

Nih hartanya nih.
udah kayak triggers
Jangan sedih gitu dong, Pak.
Kalau Bapak nggak ikhlas, saya balikin aja deh.
Toh, Bapak sendiri kan yang bisa kena malapetaka.
Siapa yang ingkar janji bisa disambar sama petir.
Ini beneran.
Walaupun harta segalanya untuk saya, tapi saya ikhlas, ikhlas, ikhlas, ikhlas.
Kabur sambar petir.
Kalau begitu, boleh saya minta satu lagi?
Apaan lagi sih, banyak bener maunya.
Saya mau Pak Demang jadi suami saya.
Sampai jumpa calon suamiku.
Jadi gimana dong, Kong?
Pokoknya jangan, Demang.
Kagak boleh tuh dimainin.
Lu kan kagak demen sama cewek itu.
Berarti lu ngemainin cinta.
Kagak boleh sama Allah, Demang.
Samber geledeknya itu.
Geledek kagak ada.
Geledek bisa diatur sama manusia, Demang.
Geledek itu murni pemberian Allah.
Tidak ada satupun manusia yang bisa mengatur alam.
Alam hanya tunduk sama aturan Allah.
Sabar jadi orang.
Enak banget ya.
Lo mau disambar geledek?
Udah gak panas.
Mau apa lagi?
Tolong buatkan sayur asem.
Kayak pembantu gue di sini, Bang.
Pijitannya enak banget ya, Mas.
Kamu disambar petir.